Bandara Sam Ratulangi Manado kembali memperpanjang penutupan pelayanan penerbangan di Bandara Sam Ratulangi.
Hal ini dikarenakan dampak semburan debu vulkanik Gunung Ruang menyebar hingga ke Bandara Samratulangi.
Menanggapi dampak erupsi Gunung Ruang di Sitaro, pihak Bandara Internasional Sam Ratulangi kembali memperpanjang penutupan layanan penerbangan.
Hingga Minggu 21 April 2024 pukul 12 WITA.
Hal ini dilakukan pihak otoritas bandara wilayah 8 berdasarkan Notam Airnav Indonesia Cabang Manado.
Melihat Gunung Api Ruang kembali erupsi pada Jumat sore sekira pukul 17.06 WITA.
Pihak Angkasa Pura I Bandara Internasional Sam Ratulangi menyampaikan pelayanan penerbangan di Bandara Sam Ratulangi ditutup sementara.
Karena dampak semburan debu vulkanik erupsi Gunung Ruang di Sitaro.
Dari pantauan terlihat masih ada sejumlah penumpang.
Yang datang guna mencari tahu kepastian keberangkatan.
Para penumpang dipersilahkan untuk melapor ke maskapai jika akan melakukan perubahan jadwal atau pengembalian tiket.
Untuk mengetahui kondisi Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas TV, Yane Mike Singal.
Yane, selamat siang. Sampai kapan jadinya bandara dibuka untuk aktivitas penerbangan?
Benar bahwa erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro selain berdampak di area sekitar Gunung Ruang sendiri di Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Namun abu vulkanik juga tersebut dampaknya hingga ke wilayah daratan di Pulau Sulawesi, tepatnya di bagian sekitaran Kota Manado dan juga Minahasa Utara.
Abu vulkanik ini yang terbawa oleh angin.
Ini menyebabkan Bandara Internasional Samratulangi Manado ditutup.
Perpanjangan penutupan operasional bandara ini memasuki hari ketiga dan berdasarkan keterangan dari pihak bandara dan stakeholder.
Terkait bahwa penutupan perpanjangan.
Perpanjangan penutupan operasional bandara diperpanjang hingga hari ini Sabtu 20 April 2024 hingga pukul 12.00.
Nanti pada pukul sebelum pukul 12 pihak otoritas terkait kemungkinan akan melakukan koordinasi bersama kembali.
Untuk memutuskan apakah nantinya operasional Bandara Internasional Samratulangi ini akan segera dibuka.
Atau masih diperpanjang lagi penutupan sementara operasional Bandara Samratulangi ini sendiri.
Dan memang di hari ketiga ditutupnya Bandara Internasional Sam Ratulangi Manado.
Ini memang menyebabkan sejumlah maskapai penerbangan menunda atau menjadwalkan kembali keberangkatan penumpang.
Sesuai dengan ketentuan peraturan akibat adanya faktor force major ini sendiri.
Memang sejumlah penumpang juga pada pagi tadi masih terpantau masih mendatangi Bandara Internasional Samratulangi Manado.